Ya memang masih kita akui ada beberapa kegiatan-kegiatan.
Tugas pokok dan fungsi kami dalam rangka penegakan hukum.
Pasti akan menyakiti orang-orang yang terlibat dalam berperkara.
Saya contohkan misalnya ketika kami melakukan penangkapan, penahanan.
Ini kan tentu keluarga yang bersangkutan ada semacam tanda petik tersakiti.
Ya memang kita menganut asas praduga tidak bersalah.
Ada di masyarakat itu anekdotnya ya, atau semacam apa ya, orang tidak ingin ketemu dengan satu polisi.
Yang kedua tentara, yang ketiga pengadilan, yang keempat kejaksaan.
Jadi kalau sudah dipanggil atau mau ke kantor institusi itu kayaknya sudah apa ya, berprasangka negatif duluan. Nih, lagi sibuk ngapain?
Lagi betulin mesin. Kenapa mesinnya?
Fiber, Pak. Udah berapa tahun, Pak?
Yang menghukum seseorang yang dinyatakan terbukti salah atau tidak, dari siapa sih?
Dari alat bukti.
Jaksa itu hanya menunjukkan kamu tuh keliru ini loh saksinya ini, ini, ini.
Hakim. Oh iya benar, tinggal ketok palu, eh kau dihukum.
Tadi sekolahnya gimana?
Ada kesulitan nggak?
Kalau di dalam teori,
Maka untuk membuktikan perbuatan.
Perbuatan seseorang itu dikenal namanya alat bukti.
Alat bukti itu kalau ketentuan gua pasal 1.
Apa saja sih?
Kemudian keterangan ahli.
Kemudian ada keterangan tersangka atau keterangan terdakwa.
Jadi sebetulnya siapa sih yang menghukum atau yang menentukan seseorang itu melakukan tindak pidana?
Itu ya alat bukti tadi.
Oh betul Pak, dia pelakunya.
Saya melihat, Pak.
Kemudian dikaitkan dengan petunjuk.
Petunjuk dari mana?
Dari keterangan saksi, keterangan tersangka.
Barangnya yang dicuri itu, Pak.
Sama dia dijual ke pasar, ketemu.
Ada saksi lagi, oh iya Pak, saya betul beli dari dia.
Dengan harga murah.
Ditambah lagi keterangan terdakwa atau keterangan tersangka.
Kalau tersangka katakanlah jujur.
Oh iya Pak, mengakui terus terang kan gampang.
Sudah dapat keterangan saksi, petunjuk, keterangan terdakwa atau tersangka.
Selesai sudah terbukti.
Yang menarik ketika tersangka atau terdakwa itu mungkir, tidak mengakui.
Tapi penuntut umum yakin bahwa terdakwa itu dijatuhi hukuman sekurang-kurangnya dua alat bukti.
5 terdakwa mungkir, 4 masih dapat.
Tapi ingat, kalau terdakwa mungkir itu ada jurisprudensi.
Mungkirnya terdakwa atau tidak ngakunya terdakwa apabila tidak didukung dengan alat bukti lain.
Artinya, oh enggak Pak, saya enggak, tapi dia enggak punya saksi yang meringankan.
Maka itu justru memperberat atau bukti bahwa itu kesalahan dia.
Tidak pernah benar kita.
Terlalu berat, marah keluarganya.
Terlalu ringan terhadap masyarakat.
Di tengah-tengahnya dua-duanya marah.
Payah ini kalau jadi jaksa itu payah.
Saya kepala bank umum, polisi bawa perkara, dia bonceng.
Naik sepeda bawa perkara.
Ini berapa perkara? 8, Pak.
Ini barang buktinya ini. Ini barang buktinya ini.
Ini belum ada barang buktinya, Pak.
Saya lihat tangannya gemetar.
Namanya Suaib, masih ingat saya di situ.
Ajun Inspektur Polisi Sueb, orang Makassar.
Besok bawa ya, kalau tidak saya tidak bisa kembali ke Vancouver.
Tiap bulan kita pergi di kantor polisi lihat tahanan.
Kepala kejaksaan, pergi di kantor polisi.
Ini tahan sudah berapa?
Sudah berapa hari kau ditahan?
20 hari. Kenapa belum keluar ini?
Diperpanjang apa belum perpanjang?
Perpanjang sana, kalau tidak dikeluarin ya.
Pakai baju putih, kepala kejaksaan saya juga ikut-ikut. Ikut.
Kalau tidak panjang, keluarkan besok ini orang.
Periksa tangannya di kantor polisi.
Penanganan perkara yang bisa diselesaikan tanpa harus melalui persidangan.
Tidak harus masuk penjara.
Misalnya pencurian yang nilainya di bawah.
Ketika seorang pelaku itu untuk yang pertama kali.
Dia melakukan pencurian itu. Kemudian kenapa dia melakukan pencurian?
Kemudian juga korban juga ya sudahlah kasihan juga.
Yang penting dia diberi pembelajaran.
Tidak boleh begitu lagi.
Kadang-kadang kan ditahan oleh penyidik entah seminggu 2 minggu.
Kemudian si korban juga sudah memaafkan.
Tidak harus masuk LP itu tadi untuk mengurangi kapasitas lembaga pemasyarakatan.
Kami berani melakukan itu di bawah pimpinan Pak Jaksa Agung yang sekarang.
Beliau adalah tipe pemimpin milenial.
Dan beliau rupanya melihat itu.
Langsung beliau mengeluarkan namanya restoratis di penuntutan.
Ya, mudah-mudahan dengan seperti itu.
Kapasitas lembaga pemasyarakatan itu tidak penuh lagi.
Setiap pekerjaan ada risiko.
Salah satu resiko yang dialami oleh teman-teman jaksa, penuntut umum,
Maupun jaksa pengacara negara itu banyak sekali ancaman.
Baik itu fisik, psikis, maupun apa ya, ya semacam teror ya.
Misalnya ketika menangani sebuah perkara yang terkait dengan pembunuhan.
Kemudian melibatkan dua kelompok.
Nah, ini tentu macam-macam lah.
Ancaman psikis, kemudian tidak hanya si jaksa atau penuntut umum ini.
Bisa juga keluarganya.
Nah, ini yang kadang-kadang memang ya kita tentu harus yakin bahwa.
Kita melaksanakan tugas ini sesuai dengan ketentuan.
Dulu ada kejadian yang diduga ada kaitannya.
Ada teman saya, satu angkatan saya ketika bertugas.
Di Sulawesi Tengah.
Nah, itu ditembak oleh tidak tahu pelakunya.
Sehingga yang bersangkutan meninggal dunia.
Dan ada juga beberapa yang ya tentu melaporkan kepada pimpinan.
Ketika menangani sebuah perkara itu.
Tadi yang saya bilang terornya macam-macam.
Itu paling terakhir sejak Agung Gatot itu.
Yang ganti kembali.
Atau orang tidak mengetahui.
Mengalami nasib buruk sekali.
Dia mau berantas penyelundupan di Tanjung Priok.
Sekarang yang ramai korupsi.
Dulu tidak ada orang korupsi, apa mau dikorupsi, tiada pembangunan.
Yang banyak penyelundupan.
Dia memberantas.
Dari rumah ke kantor di

Ya tidak ada tangannya. Berhenti Jaksa Agung.
Tinggal di gang, menderita sampai mati di gang.
Tidak ada orang lihat.
Ada lebih gawat Jaksa Agung.
Bila tangannya tidak dimuatkan.
Jaksa itu korban banyak itu.
Nanti belum lagi yang disantet-santet saya.
Berapa kali disantet?
Artinya jaksa itu satu.
Penuntut umum tertinggi itu Jaksa Agung.
Jadi kalau ada jaksa di kejaksaan negeri di cabang.
Representasi dari Jaksa Agung.
Jaksa adalah satu dan tidak terpisahkan.
Nggak bisa yang di sana berdiri sendiri.
Yang di sini maunya sendiri tidak bisa.
Jadi satu komando.
Bahasa Belandanya jaksa itu officier van justitie.
Perwira Perwira Justisi.
7 malam terjadi kebakaran.
Blok M. Untuk yang melintas mungkin.
Dari ujung udah habis.
Nah, ini tengah, tengah, tengah.
Persiapan dia ke sana nih. Nah.
Dia mau ke sana nih.
Semoga nggak ke sini ya.
Mohon doanya ya teman-teman.

Dan itulah gelombang kehidupan kita.
Dalam melaksanakan tugas.
Dan itu yang sekarang.
Sedang kita alami.
Oleh karena itu,
Semua tergantung kita.
Mau lebih baik.
Bekerja dengan baik.
Melaksanakan tugas dengan baik.
Yang harus kita lakukan.